Kericuhan yang melibatkan suporter usai pertandingan Liga 1 antara Persebaya Surabaya dan PSS Sleman.
Selasa malam menyisakan kerusakan sejumlah fasilitas di Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Padahal GBT merupakan salah satu venue yang diajukan PSSI untuk menyelenggarakan Piala Dunia U20 pada 2021 mendatang.
Kabar tentang kondisi terkini Stadion Gelora Bung Tomo sekaligus menutup CNN Indonesia Sports.
Kali ini. Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Anita Mai pamit undur diri dan salam sports.
Pemerintah Kota Surabaya pun terlihat bergerak cepat.
Jadi Selasa malam ini kejadian, Rabu pagi kami berada di stadion dan terlihat.
Namun sisa-sisa kerusakan jelas masih terlihat.
Tepat di atas saya berdiri, ini salah satu kerusakannya yang utama adalah kebakaran dari rumput.
Kemudian juga atap fiber bench pemain dan juga pelatih yang baru saja jadi ini juga pecah.
Dan yang termahal ini adalah salah satunya lintasan atletik. Ini terbakar.
Rabu pagi, inventarisasi
Hasil sementara menunjukkan puluhan meter persegi rumput dan lintasan atletik rusak terbakar.
Sementara itu, tiang gawang masih kokoh berdiri, hanya dilakukan penggantian jaring.
Meteran fiber bench pelatih dan pemain yang pecah juga langsung diganti.
Pemerintah Kota Surabaya melalui bidang sarana prasarana Dinas Pemuda dan Olahraga.
Menyatakan kerusakan ini merupakan masalah kecil dan bisa diselesaikan dalam waktu 2 hari saja.
Jadi cuma yang diganti cuma 2 meter aja, Pak?
Tapi kalau kita lihat kan ini luas sekali, Pak.
Kalau yang luas ini saya potong 2 jam nggak sampai, paling 2 hari sudah tumbuh.
Sesimpel itu Kak Pak, penyelesaian dari kerusakan rumput ini?

Artinya cuma butuh 2 hari saja sudah hijau kembali.
Pasti besok 2-3 hari sudah kelihatan hijau. Hijau kembali.
Oke, itu kalau rumput ya Pak Edi ya.
Kalau ini Pak, lintasan atletik, kita tahu kan ini mahal ini Pak.
Dan juga materialnya dari Jerman. Kira-kira gimana?
Pak penyelesaiannya?
Ketika materialnya cukup, ini modelnya kan sandwich.
Kalau luasan sekian paling enggak satu hari sudah selesai ketika materialnya cukup.
Tidak perlu lama sebenarnya.
dan tidak mempengaruhi piala dunia dua ribu dua puluh satu
Oh, tidak ada hubungannya dengan itu.
Jadi kita selalu siap menjadi tuan rumah. Ya kan kita faktanya satu hari saya selesai, 2 jam selesai kok. Nggak ada masalah. Yakin ya Pak ya? Yakin. Mudah dan
Biaya perbaikan kerusakan sesuai dengan kontrak menjadi tanggungan panitia pelaksana. Adapun soal nilai dan batas waktu.
Akan dibicarakan lebih
Memanggil stakeholder terkait dengan acara. Penanganan supporter juga dilakukan sesuai dengan
Prosedur. Sebenarnya bukan masalah tidak bisa dikendalikan, tetapi itu sudah masalah masa.
Jadi kita harus tangani dengan bijak dan kita harus menegakkan aturan.
Tetapi juga harus menyelesaikan permasalahan.
Dari akar permasalahannya.
Kita sudah dapat bahan-bahan dan sedang kita kumpulkan, nanti menjadi bahan pertimbangan lebih lanjut.
Pemerintah Kota Surabaya yakin kerusakan ini tidak mempengaruhi posisi Gelora Bung Tomo Surabaya.
Yang digadang-gadang menjadi salah satu venue Piala Dunia U20 pada tahun 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.